Salah satu napi teroris jaringan Santoso Poso bebas tanpa syarat setelah menjalani hukuman penjara selama 4 tahun.
Dan setelah bebas, mantan napi teroris atau napiter ini akan mengatakan akan menjadi warga yang baik.
Arif Susanto, 34 tahun, asal Tanah Lonto, Kabupaten Poso, Sulawesi Tengah, bebas pada Minggu pagi setelah menjalani hukuman penjara selama 2 tahun di Makobrimob Kelapa II Depok dan 2 tahun di Lapas Kelas 2B Kota Probolinggo.
Sebelumnya, Arif Susanto merupakan anggota kelompok teroris Mujahidin Indonesia Timur, pimpinan Santoso dan Daeng Koro.
Ia merupakan ahli perakit bom.
Kapolres Probolinggo Kota menyatakan sudah menyiapkan semua keperluan kepulangan Arif ke Poso dan akan bekerja sama dengan pemerintah Poso untuk mencarikan lapangan pekerjaan untuk Arif.
Untuk Saudara Arif, kita bantu untuk pengantaran dari lapas ke Bandara Juanda.
Dan kita juga siapkan untuk tiket yang
Penerbangan ke Palu, di mana kita sudah berkoordinasi dengan BNPT dan Densus 88 yang ada di Palu untuk menjemput di Bandara Al-Jufri, Palu.
Setelah itu kita diantarkan ke kediaman di Poso di Tanah Runtuh.
Menurut Kalapas kelas 2B Kota Probolinggo, selama masa tahanan kelakuan Arif sangat baik dan sudah menunjukkan perubahan.
Pertama mengenai di tingkah lakunya ya, pembinaan. Dia mengikuti semua pembinaan yang ada di sini. Tidak ada yang tidak dia ikuti.
Dan dia tidak meresahkan anak-anak di dalam dan juga kepada petugas. Dia cukup kooperatif, bekerja sama dengan kita.
Contoh yang nyata yaitu sholat berjamaah dengan kita.
Jadi kalau sudah orang sudah sama dengan imannya atau kiblatnya, saya rasa itu Arief sudah baik.
Petugas berharap masyarakat bisa menerima kembali Arif dengan status sebagai mantan napiter dan bisa memandang Arif sebagai pribadi baru yang lebih baik.